Di Studio 2 CNN Indonesia malam hari ini sudah hadir bersama saya.
Buru, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan kami di CNN Indonesia Connected.
Tadi mungkin saya highlight sedikit dari data yang kami punya.
Terkait dengan jumlah wisatawan atau kunjungan turis Tiongkok Indonesia lah ya selama.
Kita recap selama 3 tahun terakhir.
Trennya cukup baik, cukup stabil bisa saya bilang.
Sekitar 2.093.171 orang.
Artinya stabil, cukup stabil selama 3 tahun terakhir.
Promising di sana, tapi dengan adanya penyebaran kemudian wabah virus corona.
Seberapa besar sih Bu impact atau dampaknya terhadap pariwisata?
Indonesia, kunjungan visit mereka yang ada di Indonesia, khususnya turis Tiongkok ini?
Ya, betul tadi kata Mbak, itu sangat berdampak sekali khususnya di pariwisata ini yang dari Tiongkok.
Karena dia turutan kedua dari Malaysia yang tadi disebutkan itu sangat berpengaruh.
Yang tadi juga tadi di Bali disebutkan kita itu udah lima.

15 ribu nih cancel Daripada saat yang setelah ini ada virus corona ini.
dua minggu terakhir artinya ya
Minggu terakhir. Dan kemudian itu masih banyak lagi ada grup-grup yang besar.
Yang mudah-mudahan tidak cancel, tapi hampir mau ininya sebagiannya hampir cancel.
Jadi itu banyak sekali kerugiannya untuk itu, apalagi juga Manado itu betul-betul di stop.
Dan sekarang apalagi Garuda sudah menyatakan tadi untuk akan tutup pada tanggal 5.
nah itu sangat signifikan artinya itu sangat mempengaruhi kita untuk menutupi perusahaan kita
Mempengaruhi turisme Indonesia.
Namun tadi saya sebagai Ketua Umum ASITA yang membawahi 7.000 travel agent di Indonesia.
Kita juga harus kreatif dan inovatif.
Untuk itu kita bagaimana caranya tadi juga berbincang-bincang dengan Inaka.
Jadi untuk pesawat yang stop itu kita usahakan menjadi untuk yang domestik.
Karena 34 provinsi itu tidak kalah indahnya.
Oke, 15.000 tadi yang cancel ya?
Cancellation 15.000 artinya apakah ini cancellationnya bersifat sementara atau seperti apa?
Yang ini udah betul-betul cancer yang tadi yang saya bilang.
Masih ada grup-grup yang belum cancel, yang takutnya itu cancel.
Mas, banyak-banyak grup. Mudah-mudahan virus corona ini cepat selesai sehingga tidak cancel.
Karena kita biasanya itu misalnya ada perjalanan dari Tiongkok itu 1 bulan sebelumnya, 2 bulan sebelumnya.
Bahkan 3 bulan. Nah, mudah-mudahan itu.
Ini khusus di Bali berarti ya, yang burus.
Oke, bagaimana dengan wilayah lain seperti misalnya Manado?
Kita tahu Manado juga punya direct flight langsung ke Tiongkok kan.
Dan juga itu menjadi salah satu wilayah atau tujuan terbesar dari wisatawan Tiongkok yang datang ke Indonesia yang ke Manado.
Manado sendiri harusnya waktu itu kan pas baru-baru bagus-bagusnya ada direct flight dari China ke Manado.
Itu waktu itu sangat pesat.
Karena memang tadi lokasi dan untuk turismenya itu sudah sangat memadai dan sangat langsung antusias.
Pada saat ini hari pertama misalnya waktu seminggu pertama sudah tutup.
Itu sangat meresahkan dan itu sangat berdampak negatif sekali untuk Manado.
Karena Manado itu yang tadi Mbak, baru saat-saatnya booming langsung anjlok.
Kalau Bali kan sudah lumayan lama dia ini.
Kalau indirect flight ini Manado ini baru.
Oke, untuk potential loss-nya dari Asita Pusat sendiri sudah dapat datanya belum?
Artinya mereka ada di urutan kedua.
Wisatawan Tiongkok ini kan ada di urutan kedua.
Wisatawan mancanegara yang datang atau berkunjung di Indonesia ya.
Pelesiran Indonesia.
Artinya spend mereka juga pasti besar.
Artinya dengan 2 minggu terakhir wabah virus corona, apalagi per 5 Februari 2021.
Pukul 24 waktu Indonesia Barat sudah di stop sementara ya, gitu, dari dan menuju ke Tiongkok.
Nah, tadi kan kita untuk pengeluaran setiap turis itu 1.000 sampai 1.200. Bisa bayangin kalau terus-terus.
Dan tourism ini terutama paket tour dan wisatawan yang masuk ke Indonesia ini, Mbak, itu berdampak semua.
Tadi akhirnya penerbangan juga berdampak, hotel juga.
Restoran, souvenir. Di sinilah uniknya dan menariknya untuk tourism ini.
Dari mulai tingkat atas sampai bawah souvenir itu dari mulai yang harga mahal sampai yang murah, yang 10.000, 20.000 itu juga berdampak.
Jadi tourism ini sangat penting, oleh karena itu saya masih berharap ini tidak terlalu lama virus corona ini.
Karena tadi untuk dampaknya 1.000 sampai 1.200 setiap kedatangan wisatawan asing akan hilang.
Sudah berdiskusi, artinya gini, kekhawatiran, ketakutan sektor pariwisata menjadi salah satu penyumbang devisa terbesar untuk Indonesia.
Dengan adanya anjlok sementara waktu 2 minggu terakhir dan kita tidak bisa memprediksi ini akan sampai kapan berlanjut.
Apa yang dilakukan untuk menekan, untuk menambah potential loss ini?
Jadi terima kasih kita sebagai travel.
Agent yang tadi saya ketua umum ASITA yang membawa 7.000 travel agent di Indonesia di 34 provinsi, itu memang kita selalu menekankan harus ada kreatif dan inovatif.
Karena di sinilah kreatif dan inovatif.
Contohnya, harusnya kita juga kan ada yang cancel 15.000, kita bagaimana caranya, karena kan ini China banyak juga yang pergi ke China.
Ya kita usahakan datang ke Indonesia, Mbak. Itu satu yang dari negara-negara lain. Yang harusnya ke China, kita usahakan datang ke Indonesia.
Terus yang kedua, yang orang Indonesia sendiri yang ingin ke China, kita usahakan tadi ketika 34 provinsi negara kita ini cukup indah.
Nah, di situlah kita selalu bekerja keras dan sama di grup-grup kita Asita, gimana caranya jangan sampai tadi yang kata Mbak berdampak sekali dengan adanya virus corona ini.
Apa yang sudah dilakukan oleh Asita atau apa?
Yang akan dilakukan oleh Asita sebagai salah satu, apa ya, saya bilang suara dari travel agent yang ada di Indonesia untuk mendiskus masalah ini, untuk mencari jalan keluarnya, khususnya dengan misalnya pihak-pihak terkait, misalnya dengan Kementerian Kemenparekraf atau dengan Kementerian Perhubungan, sudah ada langkah itu atau mau melakukan langkah itu?
Ya, sudah ada dan kita harus terus berdiskusi. Nanti saya juga.
Berdiskusi kemarin kita bicara juga diskusi dengan Pak Triawan Munaf.
Nah, satu, kalau dari tourism sendiri, kita memang tidak bisa bekerja sendiri dan alhamdulillah sekarang Pak Jokowi sangat care dengan antusias dengan adanya tourism karena kita tahu Indonesia ini untuk tourism sekarang menghasilkan devisa nomor 2. Pada tahun dulu juga pernah nomor 2 waktu Pak Yof Ave 97 sempat turun ke 5, ke 4 dan
Sekarang kedua lagi. Dan kita berusaha.
Saya sebagai ketua umum mudah-mudahan.
Mendapatkan visa. Nah.
Kemudian saya juga terima kasih sekarang ini.
Avita tidak bekerja.
Sendiri. Karena Asita lah yang
Memang selalu mendatangkan wisatawan.
Sekarang tidak bekerja sendiri tadi dari presidennya.
Mas Wisnu untuk.
Pariwisata dan ekonomi.
Kreatif dan Kementerian.
Perhubungan. Nah, di sini.
Kita nanti misalnya dari perhubungan yang tadi.
Saya bilang mudah-mudahan kita.
Pesawat kan tidak.
Terbang, nanti kita gimana caranya.
Membuat paket-paket dengan harga.
Murah. Kita bilangnya.
Indonesia yang sangat murah. Oke.
Berbicara mengenai pariwisata.
Buat devisa Indonesia ya.
Terakhir Bu, ini di luar virus corona, search engine.
Dari pariwisata Indonesia.
Di luar negeri itu sebenarnya ada di mana sih, Bu?
Apakah artinya gini, apakah
Di Amerika kah, di Eropa kah, atau
Justru di wilayah Asia sendiri.
Sebenarnya kalau untuk yang itu.
Di Asia sendiri. Karena kalau Asia.
Sendiri misalnya di.
Thailand. Itu kan banyak sekali.
Kunjungan sudah sampai 30.
Juta orang wisatawan.
Menarik. Kita jadi untuk negara.
Pasien kita, saya sendiri sudah.
Tidak tadi ya di luar corona.
Itu mempromosikan tidak satu negara.
Sudah tiga negara.
Jadi kita kalau udah rapat-rapat.
Di ASEAN itu kita mempromosikannya.
Tiga negara, misalnya Indonesia.
Singapura, Kuala Lumpur.
Atau Brunei, whatever, tapi tiga negara.
Kondisi ini tidak berangsur.
Lama, semuanya cepat pulih.
Seperti sedia kala, bahkan mungkin lebih baik.
Dari sebelumnya, khususnya untuk sektor pariwisata.
Indonesia ya. Baik, terima kasih Bu Rus.
Dari Asita, terima kasih sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.